Udah nggak jadi Sinterklas lagi dong, kan dulu dibilang katanya. Bang Najar jangan senyum-senyum aja dong, Bang Najar. Iya bang, gimana bang? Jangan sambil jalan dong bang. Bang Najar jangan senyum-senyum aja, Bang. Katanya kakinya sakit bang, jangan jalan bang. Komen dikit lah, komen dikit lah, Bang. Sedikit aja itu. Komen dikit lah, Bang. Sedikit yuk bang, bentar.
Ya, yang penting kita dukung KPK.
Supaya KPK bisa menyelesaikan semua baik.
Kasus EKTP, kasus Permai Group.
Siapa yang nerima semuanya, siapa yang terlibat.
Bisa dituntaskan dengan KPK dengan baik.
Kita dukung KPK supaya KPK lebih baik ke depan.
Kalau Setnov, Pak, gimana, Pak? Kan ini udah.
Ya, kita pasrahkan ke KPK.
Yang penting percayakan semuanya sama KPK.
KPK untuk menyelesaikan ini semua.
Untuk mengungkap tentang EKTP.
Terus kasusnya Permai Group.
Semuanya dengan baik.
Kita percaya sama KPK.
Abang siap kalau ditanya oleh KPK tentang terlibat?
Dan Setnov dalam kasus ektp.
Saya siap untuk membantu KPK.
Dalam semua kasus yang saya tahu.
Dan saya tidak mau nambah-nambahin.
Semuanya sudah saya ceritakan sama KPK.
Dan saya selalu komit bantu KPK.
Walaupun mau mungkin ditanya ini.
Ditanya ini, saya tetap itu aja jawabannya.
Memang itu tugasnya KPK untuk membuktikan secara pidananya.
Saya sudah menyampaikan apa adanya.
Yang saya tahu, saya dengar, dan saya alami.
Ya, sepenting soal pembagian-pembagian uangnya.
Sudah saya sampaikan semua secara detail lah.
Ke teman-teman siapa aja yang terima.
Yang penting semua yang menerima sudah saya sampaikan.
Termasuk Pak Setnov, Pak ya?
Iya Pak, Bapak masa tahu sekian banyak soal Pak Setnov?
bapak tidak tahu apa sih
Yang penting saya sudah sampaikan semua tentang siapa, siapa, siapa, siapanya.
Nama si A, si B, si C, udah semua.
Bang, tapi kan Novanto udah tersangka, udah ditahan juga. Berarti
Ya, kita percayakan sama KPK.
Yakinlah sama KPK.
Pasti tuntas sama KPK satu-satu.